Kami akan menjaga anak ini seperti anak kandung kami sendiri, Mbak.
Kamu yang sabar ya.
Pak Kepala, kalau gitu kami permisi dulu ya.
Ini demi kebaikan kamu.
Demi masa depan kamu.
Bunda.
Suatu saat nanti.
Kamu mengerti hal ini.

Wi, kamu udah harus belajar sabar dan kuat.
Kamu harus lapang dada ya, Wi.
Biarkan Nino diadopsi sama orang lain.
Masa depannya akan cerah.
Tidak seperti di sini.
Pasti kamu akan ketemu lagi kok.
Kalau begitu, saya tunggu di ruang kepala penjara.

Mbak Dewi, orang tua angkat Nino.
Sudah ada di depan.
Wi, kamu udah harus belajar sabar dan kuat.
Kamu harus lapang dada ya, Wi.
Biarkan Nino diadopsi sama orang lain.
Masa depannya akan cerah.
Tidak seperti di sini.
Pasti kamu akan ketemu lagi kok.
Kalau begitu, saya tunggu di ruang kepala penjara.

Bapak dan Ibu bisa merawat Nino seperti anak kandung sendiri.
Nah, itu Nino.
Mbak Dewi, perkenalkan.
Ini Bu Ratih dan ini Pak Agus.
Bu Rati, Pak Agus.
Jaga dia seperti kalian ngerawat anak kandung kalian.
Kami akan menjaga anak ini.
Seperti anak kandung kami sendiri, Mbak.
Pak Kepala, kalau gitu kami permisi.
Dulu ya.
Udah, Wi. Kamu harus.
Biar nanti Nino ke depannya lebih baik lagi.
Terpaksa melepaskan Nino, Mbak. Hati saya sakit seperti teriris. Karena Nino adalah segalanya.
Bagi saya, Mbak. Saya mengerti banget.